Sejumlah kendaraan dan gerobak tahu yang mengalami kerusakan akibat tersenggol tank tempur.
Telah diganti oleh pihak TNI pada Kamis sore.
Salah seorang pemilik kendaraan mengaku telah mendapat ganti rugi.
Ia menyebut kendaraannya tersenggol tank saat diparkir di pinggir jalan.
Warga yang menjadi korban mengapresiasi tindakan TNI yang cepat dan bertanggung jawab atas kerusakan yang dialami.
Peristiwa ini adalah yang pertama kali terjadi di kawasan Raja Mandala.
Liputan, CNN Indonesia.